Bisnis Otoritas Moneter Singapura ataupun MAS mengklarifikasi kabar mengenai dugaan adanya upaya perbankan Singapura.
Untuk menjegal kebijakan amnesti pajak Indonesia.
Jadi sudah mulai ada reaksi dari Singapura ya.
MAS menjamin warga negara Indonesia peserta amnesti pajak yang memiliki akun di perbankan Singapura.
Tidak akan menjadi sasaran investigasi kriminal.
Melalui akun Facebook resmi Kedutaan Besar Singapura di Jakarta.
Monetary Authority of Singapore justru menyarankan bank-bank di Singapura untuk mendorong warga negara Indonesia.
Yang menjadi nasabahnya untuk memanfaatkan program pengampunan pajak.
Namun MAS menekankan bank tetap harus mematuhi ketentuan standar Financial Action Task Force.
Yang mewajibkan pelaporan data transaksi mencurigakan tak terkecuali bagi nasabah yang menjadi peserta tax amnesty.
Penyelidikan polisi Singapura hanya akan dilakukan ketika ada pelanggaran pidana menurut hukum yang berlaku di Singapura.